Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, selamat malam Bapak-bapak.
Diskusinya seru sekali hari ini.
Betul. Ini udah kedua kali.
Betul. Kedua kali juga kita stand up.
Kedua kali juga kita stand up membahas reshuffle.
Tapi Pak Jokowi belum reshuffle.
Materi kita sudah habis.
Udah nggak tahu lagi mau bahas apa sebenarnya.
Nggak tahu lagi mau bahas apa ini.
Itu kenapa di kesempatan kali ini.
Kalau misalnya Pak Jokowi nonton video ini,
Pak, tolong disegerakan reshuffle-nya, Pak.
Biar kita ada materi baru.
Ini terus yang kita bahas.
Menteri-menteri baru ya.
Iya, bukannya apa-apa.
Kalau materi kita ini aja.
Itu-itu aja diulang-ulang dan gak lucu.
Takutnya yang di reshuffle.
Kita yang di reshuffle dari sini.
Tapi ada poin baru yang cukup menarik sebenarnya.
Katanya Pak Jokowi itu biasanya ketika melakukan reshuffle.
Itu biasanya di hari Rabu Pon.
Nah, ini dia yang kita pengen ngomongin.
Kenapa di Rabu Pon?
Kan ada Rabu Asian Games dan SEA Games gitu.
Itu pekan olahraga nasional.
Kirain pohon yang itu.
Pon yang dimaksud ini adalah Rabu Pon tanggal Jawa.
Di mana memang ada wetonnya.
Ada yang bilang kalau Rabu Pon ini.
Adalah hari yang baik.
Emang ada politisi yang baik?
Bukan yang terakhir aja lempar baju sambil cemberut.
Oh iya benar, benar.
Tapi ya sebenarnya kalau ngomongin Rabu Pon ya.
Benar itu memang hari yang baik.
Untuk menteri yang jadi.
Buat yang tidak jadi, hari yang buruk.
Dan katanya Rabu Pon juga ada lagi?
Betul, ada yang bilang.
Orang yang lahir di Rabu Pon.
Katanya itu punya sifat menerangi hati orang lain.
Nah, setelah sekian banyak menteri yang kita lihat.
Atau politisi yang kita lihat.
Yang cocok dengan ini cuma satu.
Karena lampu Philips terus terang-terang terus.
Lagi, nggak ada yang lain lagi.
dan ada poin yang menarik juga pak
apa tuh dong
Ketika Rabu minggu lalu.
Yang orang menantikan akan ada reshuffle.
Pak Jokowi justru pergi ke Bali.
Dan orang berpikir bahwa kayaknya Pak Jokowi nggak jadi reshuffle.
Malah kita curiga jangan-jangan Pak Jokowi ke Bali.
Itu untuk menemui satu orang di Bali.
Yang bakal jadi menteri.
Tahu kan siapa?
Siapa? Siapa lagi kalau bukan?
Jering tau kan, Mas?
Jering yang musisi yang ketangkap terus itu.
Kayaknya cocok itu deh.
Kalau dia jadi menteri apa dia, Bang?
kenapa bisa begini
Cuma satu syarat untuk jadi menteri informasi.
Jering sudah biasa.
Iya, Jerinx sudah biasa.
Dan lagiannya kalau kita pikir-pikir.
Jerinx dan Menkominfo kita sekarang tuh punya persamaan.
Oh, Jering sama Pak Johnny G Plate punya kesamaan.
Sering bikin blunder.
Iya, tapi pesan kita lah sebagai dari Komisi 2.
Dari anak muda.
Itu emang hak presiden untuk menentukan.
Tapi ingat, rakyat juga butuh kejelasan.
Itu pesan terakhir, rakyat butuh kejelasan.
Meskipun reshuffle adalah hak prerogatif dari Presiden Jokowi.
Penampilan dari teman-teman Komisi.
jadi teman teman komisi co gian dan juga aldo
Sekaligus menutup dialog kita pada malam hari ini.
Terima kasih kepada para narasumber yang sudah hadir malam hari ini.
Bang Nurdin Halid, Wakil Ketua Umum Partai Golkar.
Ketua DPP Partai Nasdem.
Kemudian Bang Rifki Karsayuda.
Politisi PD Perjuangan.
Direktur Eksekutif Carta Politika.
Dan teman-teman dari Universitas Sriwijaya.
Terima kasih sekali sudah hadir pada malam hari ini.
Dan kita akan ketemu minggu depan hari Senin jam 20.30 waktu Indonesia.
Pamit, selamat malam dan sampai jumpa.